Ada kejadian lucu yang terjadi saat Presiden Joko Widodo meresmikan pelabuhan perikanan Untia, Makassar.
Presiden Jokowi dibuat bingung dengan nama-nama ikan yang disebut oleh nelayan.
Jokowi tak bisa menahan tawa saat mendengar nama-nama ikan yang cukup aneh.
Kalau benar nanti saya beli sepeda. Biar ingat semuanya. Satu, nggak boleh apa? Bom ikan. Hah? Bom ikan. Nggak boleh ngebom ikan. Ikan. Ya, nggak boleh ngebom ikan. Tuh, satu, nggak boleh ngebom ikan. Yang kedua,
Bius, bius, nggak boleh bius ikan. Tuh. Yang ketiga.
Ya, ada tawa presiden yang kemudian pecah saat akan meresmikan pelabuhan perikanan Untia di Kecamatan Biringkanaya, Makassar, Sabtu pagi.
Joko Widodo yang memberikan
Kuis berhadiah sepeda ke sejumlah nelayan tertawa saat nelayan diminta menyebutkan 10 nama ikan yang ada.
Presiden juga tertawa saat meminta nelayan menyebutkan tiga hal yang tidak bisa dilakukan nelayan di laut.
Usai menggelar kuis dan berbincang dengan nelayan, Presiden meninggalkan tempat menuju Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.